Wangi-wangi. Ini kita rajang-rajang. Ini warnanya sudah kecoklatan ya.
Halo, good morning pemirsa. Apa kabar hari ini? Beli kemiri di warung depan. Pulangnya
Buru-buru, lupa sama uang kembalian. Daniar Ahri sekarang udah di Holiday Inn.
Kemayoran. Mau masak ayam bareng Chef Nur kesayangan. Untuk masak ayam ini, Chef,
Apa yang kita butuhkan nih bahan-bahannya? Ya, jadi bahan-bahan yang tersedia tentunya ayam. Ayam yang sudah di
Fillet, boleh pakai tulang, boleh juga tidak pakai tulang. Kalau pakai tulang, dia agak lama masaknya.
Jadi pan sear ini diharapkan dia masaknya langsung matang di pan. Oke, jadi pasti dibutuhkan karena pan sear ya, pannya itu ya pemirsa pakai teflon ya. Oke, selanjutnya.
Kita butuh aromatic vegetable kayak rosemary, ya. Terus kita punya parsley, ya. Kita ada basil leaf, ya. Kita punya basil, ya.
Dan biasanya ini 3 daun. Ini yang biasa digunakan kalau kita masak pan sear itu ya.
Chef ya. Terus kita punya garlic atau bawang putih yang sudah dikupas. Dan kita punya yellow mustard ya.
Marinasi nantinya atau kita bumbui dulu ayamnya. Oh, rasanya pasti akan berbeda ya. Iya, yang pasti kita
Punya garam ya, lada, ada lada bubuk yang sudah dihancurkan. Boleh pakai yang hitam, boleh juga.
Pakai yang putih. Oh, tidak merubah rasa ya, selera aja ya. Selera. Ya, ini kita punya tomato cherry ya. Ada black olive. Nah, tapi kalau
Kita nggak punya bahan-bahan seperti ini. Kalau nggak pakai black olive juga tanggalin aja. Dan kita punya ya. Zucchini. Oke, Ngomong-ngomong soal zucchini, ini bukan timun.
Ya pemirsa ya, beda ya antara timun dan zucchini. Jadi kalau timun itu dia teksturnya lembut ya, tapi kalau
Zucchini agak keras. Betul, dan kalau misalnya cocok untuk dimasak ya Chef ya, rasanya itu pasti
Nanti akan lebih manis pemirsa. Betul. Terus kita punya lemon. Ini untuk penyegarnya. Jadi ada asidnya.
Ada si gurih-gurihnya nanti. Oh, ada asamnya, ada gurihnya. Ya. Terus kita punya butter, unsalted butter.
Ada kaldu juga. Ada air kaldu. Oke. Ya, kaldunya pakai kaldu ayam hari ini. Ya, ini juga nanti akan membantu untuk mematangkan.
Ayamnya ya. Untuk mematangkan ayam. Jadi kalau di pan sear nanti, terus baru nanti kita pakai kaldu untuk mematangkan. Ya, kita punya olive oil ya. Kita olive oil tentunya. Jadi first step apa, Chef, yang harus kita lakukan? Jadi kita bumbui dulu.
Si ayamnya ini dengan menggunakan garam. Saya bantu. Ya. Garam, white pepper atau lada hitam atau lada putih. Ya.
Yellow mustard. Oke. Ya, supaya dia agak asam-asam. Ini kan
Rasanya asem ya. Dicampur sama bawang putih yang di slice boleh, dirajang boleh. Oke. Menambah.
Supaya rasanya dan aromanya keluar pemirsa. Nah, Mary ya, Oke, rosemary. Kalau kita nggak pakai rosemary itu
Gimana, Chef? Boleh, kalau kita nggak ada mustard pun nggak apa-apa, cuman garam lada aja. Kalau untuk
Pan sear ini kita pakai olive oil sedikit aja. Kita kasih olive oil. Ah, kalau untuk tingkat apinya, Chef, berarti
Memang harus besar gitu ya? Iya.
Jadi boleh kalau misalkan memang itu kita mainkan tingkat apinya ya. Oke. Pertamanya adalah api yang besar.
Dulu. Oke. Baru setelah itu baru kita kecilkan. Kita siapkan sausnya, Mbak. Boleh, apa yang disiapkan?
Sausnya gampang banget ya. Dirajang semuanya, semuanya ya yang aromatic vegetable-nya ini. Oh, kebayang.
Ya. Wangi-wangi. Wow. Ini kita rajang-rajang. Ini warnanya sudah kecoklatan ya pemirsa. Tomato cherry kita.
Masukin aja biar dia tambah rasa aroma. Tambahan rasa dan juga aroma ya. Di herbsnya lagi ya supaya dia tetap iya wangi. Oh, tambah wangi lagi nih pemirsa. Bawang putihnya juga tambah.
Karena sudah cukup ya. Tomatnya bisa diangkat dulu sebentar, Mbak. Kita masukkan air.
Kaldunya sekarang matang. Jeruk lemonnya.
Misalkan kita pilih fancier kan juga bisa.
Untuk protein yang lain kan, ikan salmon misalnya.
Kalau itu jadi catatan apa tuh, Chef?
Apa bumbu-bumbunya sama-sama aja seperti
Kalau untuk yang lain kita hilangkan.
Kalau ikan itu kita hilangkan.
Si ini. Jangan pakai mustard ya? Jangan pakai Mustard.
Boleh juga daging ya, daging.
Daging dari bagian.
Atau juga bisa pakai sirloin.
Supaya dia zucchininya.
Zucchininya masuk pemirsa.
Jamurnya kita masukin aja.
Perlu dibalik-balik lagi nggak sih? Boleh dibalik-balik.
Ayam ini harus matang.
Karena dia mengandung bakteri yang
Tambahkan smoke liquid namanya ya.
Supaya dia ada aroma.
Bakarannya black olive ya.
Jangan lupa dikasih garam lagi.
Nah, seperti ini.
Si air jeruknya ini kan juga membantu.
Untuk proses pematangan ya, Chef.
Ya. Semuanya sama ini supaya.
Supaya dia aromanya keluar.
Best. Dominan asam ya?
Vegetable-nya baru kita masukin, Mbak. Wow.
Dan kita kasih butter.
Untuk menambah rasa.
Ini sih luar biasa ya kalau misalnya.
Bayangin nih kalau misalnya di rumah.
Biasanya masak ayam goreng aja gitu ya, Chef.
Dengan bumbu lengkuas.
Ini ada alternatifnya nih.
Tapi kalau misalnya nggak ada ya.
Nggak apa-apa ya.
Ketinggalan ya tadi masak dan langkah-langkahnya apa aja.
Bahannya apa aja, langsung lihat dulu.
Sebelum lihat saya icip-icip.
Yang satu ini ya.